Sumpah gue gak sabar banget ketemu sama lo.
Tapi gue udah boring banget nih nungguin temennya Daddy gak dateng-dateng.
Gue sih gak ngerti kenapa ya.
Jadi gue ngotot banget gue harus ketemu sama temennya.
Oh ya, lo di mana sekarang?
Mel, gue udah sampai ya di Lemon Cafe.
Nah, itu tuh Pak, restorannya di depan ya Pak ya.
Ibu jadi nervous ya mau ketemu anaknya Pak Remon.
Ibu takut anaknya Pak Remon tuh keberatan lagi sama ibu.
Ibu kan bukan siapa-siapa, Put. Ibu tuh cuma orang biasa.
Andai ibu tahu setegang apa gue sekarang.
Gue bener-bener gak bisa bayangin apa yang bakal terjadi.
Semoga aja pertemuan gue sama Mel nanti gak bikin hubungan ibu.
Dan Om Raymond jadi berantakan.
Kamu kok gak jawab sih?
Kamu gak dengerin ibu ya?
Jangan-jangan kamu juga nervous nih mau ketemu anaknya Pak Remon.
Baru kali ini aku mau ketemu sama Bu Nawang, tapi tegangnya minta ampun.
Jantungku berdegup dengan kencang. Bukan karena lagi dimabuk cinta, tapi karena aku takut menjadi.
Huru hara saat Mel ketemu sama Putri nanti. Semoga aja hari ini Mel bisa aku ajak kompromi.
Dan bisa jaga sikapnya waktu ketemu sama Putri. Semoga, semoga, semoga, semoga.
Sumpah, mana sih temennya Daddy? Lama banget datangnya. Gue udah gak sabar.
Pengen buru-buru cabut dari sini and meet my prince.
Dad, Daddy janjian jam berapa ya? Ini udah jam berapa coba? Dad, baru awal perkenalan aja udah kayak gini. Gimana ke depannya?
Aja sebentar lagi ya. Ya udah, kalau misalnya emang.
Ya ampun, Dad.
Daddy kan juga belum dateng kali, santai aja.
Gue belum siap ketemu Mel.
Gue takut ini semua akan berakhir buruk.
Atau kita batalin aja ya sayang ya.
Ibu telpon Pak Remon aja ya.
Aku cuman pusing sedikit, tapi.
Atau kamu butuh minyak angin?
Tunggu, coba Ibu lihat ya.
Ibu nggak bawa, Put.
Atau ibu beli dulu ya.
Tunggu di sini sebentar nggak apa-apa ya?
Apa di sini ada minimarket ya, Pak?
Di ujung jalan sana, Ibu.
Ya, keluar restoran ini belok ke kiri, Bu.
Makasih ya, Pak.
put kamu gak apa apa tunggu sebentar ya sayang ya
Mumpung ibu ke minimarket.
Gue jadi bisa ngomong dulu sama Om Raymond.
saya pasti di kaget mau nyanya maksud gue ini
Putri.
Saya udah sampai di lobi.
Ya, kamu kenapa nggak?
Sekalian masuk aja.
Saya udah di dalam ini.
Enggak.
Mel lagi agak jauh dari Om.
Ibu lagi ke minimarket.
Jadi maksud saya.
Sebelum ibu balik lagi ke sini.
Boleh, boleh, boleh, boleh.
Saya ke depan sekarang ya.
Kok Tante Nawang keluar resto sih?
Buru-buru banget lagi.
Ya mana gue tau, Riz.
Yaudah, sekarang kita cari tempat aja buat nunggu.
Tapi carinya yang deket Putri ya.
Ayo, yuk, sebelum Tante Nawang balik.
Padahal ya, gue bilang ke Daddy.
Kalau misalnya gue mau nelpon Tasya.
Gue gak sabar deh.
Gue udah bisa bayangin.
Oke, sekarang gue telepon my prince.
Sumpah gue gak sabar banget ketemu sama lo.
Tapi gue udah boring banget nih.
Nungguin temennya Daddy gak dateng-dateng.
Gue sih gak ngerti kenapa ya.
Jadi gue ngotot banget gue harus ketemu sama temennya.
Gue udah sampai ya di Lemon Cafe.
Lo kira-kira masih lama nggak?
Ya nggak tahu sih masih lama atau enggak.
Tadi kan gue udah bilang.
Daddy ngotot banget mau gue ketemu sama temennya Daddy.
Gue gak sabar banget ketemu sama lo.
Ya udah gak apa-apa, Mel.
Gue tunggu lo di sini ya.
Kayaknya pindah tempat aja kali ya.
Maksudnya gimana, Mel?
Lo mau pindah ke kafe lain?
Makanannya tuh lebih enak.
Kan gue udah sampai di sini.
Terus gue udah pesen makanan juga.
Masa kita mau pindah kafe?
Ya nggak apa-apa sih kalau nggak mau ketemu.
Kita nggak harus jadi ketemu kok hari ini.
Ya udah tunggu, tunggu, Mel.